Tidak tahu, Tuan.
Kalian begitu tergesa-gesa.
Ada yang kalian dapatkan?
Baginda, kami mengaturkan surat.
Yang dibawa oleh merpati Tuan Sukanta.
Panglima Bernawa dan seluruh yang hadir dalam pasewakan.
Surat ini berisi permintaan agar pasukan Kuntala segera menyerang kami.
Sebelum angkatan perang kita semakin kuat.
Daulat Baginda, rakyat sudah gelisah.
Karena hasutan orang-orang yang disebar via Kuntala.
Baginda, kepercayaan rakyat tidak boleh goyah.
Apalagi hilang. Kami menunggu titah Baginda.
Panglima Bernawa, sampai sejauh mana kesiapan angkatan perang kita?
Sejak kerajaan Niskala jatuh ke tangan Kuntala,
Kami telah mempersiapkan.
Segala kemungkinan, Baginda.
Malah, Laskar Gatawaringkas telah kami latih.
Untuk bertempur terpadu dalam tata gelar perang besar.
Terima kasih, Panglima Bernawa.
Kita dihadapkan pada kekuatan yang tidak tertandingi.
Secara wajar, kita pasti kalah.
Kita tidak boleh menyerah sebelum bertempur.
Kemerdekaan adalah harga diri.
Kehormatan harus dibela dengan segala yang kita miliki.
Kita harus hadapi mereka secara kesatria.
Sampai titik darah penghabisan.
Dengan jatuhnya surat ini pada kita,
Berarti kita ada waktu.
Tetapi mereka tidak bodoh.
Surat serupa pasti akan segera dikirim.
Kita harus cepat bertindak.
Umumkan pada rakyat kita tidak akan menyerah pada Kuntala.
Siapa pun boleh jadi sukarelawan.
Tempatkan aku pada ujung tombak pada saatnya nanti.
Segera tangkap Sukanta dan kaki tangannya.
Ya udah.

saya tidak tahu tuan
Ibu Pertiwi menantikan.
Dharma bakti saudara-saudara.
Untuk menjadi sukarelawan.
Dari ancaman penjajah Kuntala.
Bagi yang terpanggil,
Ikhlas, silakan berkumpul.
Tuan Hulu Balang.
Panglima dari Jamparing.
Siap menjadi sukarelawan.
Aku bangga pada kalian.
Pada usiamu sekarang,
Telah terpanggil untuk membela negara.
Untuk saat ini aku menolak.
Karena kalian belum cukup umur.
Kami sanggup melakukan apa saja, Tuan.
Tidak untuk sekarang.
Tapi kalian tidak perlu berkecil hati.
Kalian adalah pahlawan-pahlawan.
Untuk masa depan yang akan datang.
Setuju dengan keputusan Tuan Hulu Balang?
Kalau saja Brahma sudah besar, dengan pedang itu di tangannya, bisa meringankan bebanku.
Madangkara juga membutuhkan seorang panglima di masa datang.
Mudah-mudahan ada keajaiban di pihak kita.
Kakang berkecil hati.
Kalau saja aku Dewa Bayu, saat mereka berlayar kemari, kuhadang dengan badai.
Kugulung semua kapal-kapal laknat itu dengan gelombang.
Kita menang tanpa harus perang.
Bolehkah aku mendampingimu di medan laga?
Akan kau biarkan Utari yatim piatu?